Dulu. Saatnya melukis. Lukis wajahnya.
Berantakan kayak gini sih?
Perasaan udah diberesin deh.
Perasaan nggak pernah lihat kotak ini di rumah ini.
Ini kotak apa ya, Bu, ya, yang ada pita merahnya, Bu?
Gak tahu ya, punya Raya kali.
Jangan-jangan itu dia.
Begini kan enak ya nggak?
Siapa yang ngetok-ngetok ya?
Iping jadi mau.
Kenapa ditutup lagi, Ci?
Tadi kan di situ.
Kok bisa pindah ya?
Aja begitu.
Nggak usah Iping mondar mandir.
Dibikin udah kayak Tom and Jerry.
Isinya apa sih?
Iping jadi penasaran deh.
Uping baru tahu.
Bau-bau yang tajam.
Bau ikan.
Ada. Siapa yang makan ikan asin sih?
Tetangga sebelah, Bos.
Perut aku jadi lapar nih.
Enak sekali kalau makan.
Eh, kamu siapa?
Yang kecil tuh Iping.
Iping dapet tekonya.
Siapa yang suruh mencuri teko?
Mencuri itu perbuatan yang tidak baik.
Kita harus mencari.
Rezeki yang halal.
Jangan yang haram.
Kalau kita memakan barang-barang yang haram.
Nanti keturunan kita.
Bisa menjadi
Paham?
Kenapa sih Jair?
Gak tahu tuh.
Eh, sini kan tekonya.
Aja. Orang Iping ngambil susah-susah.
Eh, balikin sini.

Teko dibalikin, kita diomelin Raja Jin. Terus kita disetrap gimana?
Aku tidak suka bersahabat sama pencuri.
Eko itu pasti mahal.
Kasian yang punya.
Kok Iping ada di mari, Ci?
Iping masuk ke dalam rumahnya aja deh.
Teko sudah disembunyikan di tempat yang paling aman.
Ada Mak Lampir tuh lagi dandan.
biar saja dong eh
Norak banget sih.
Jangan kenceng-kenceng, Upin.
Ini kecepatan cuma 40.
Ada di meja.
Sirop zaman sekarang.
Kayaknya lipstiknya kurang ngejeder nih.
Loh, ada apa, ada apa?
Ini parfum Momi tumpah kayak gini, pasti Poppy kan yang pakai ya.
Gara-gara pasti parfumnya Popi udah habis.
Ayo. Loh, ini main ludruk ini.
Udah deh, nggak usah ngeles kayak begitu.
Mana mungkin bisa berantakan tumpah kayak begini?
Gak mungkin toh, Mom.
Udah, nggak usah banyak alasan.
Malah jadi beres.
Yang benar beresinnya.
Tuh lihat kan?
Ini lihat dong, aku nggak bisa lihat.
Ada yang lagi mandi.
Apalagi lagi beresin ini. Apalagi? Ada hantunya, Poppy. Hantu. Hantu. Ada hantu.
Ada hantunya, ada hantu. Itu hantunya. Itu hantu. Tapi coba begini, balik badan.
Tadi ayah sempat pegang-pegang, berat gitu, kayak ada narik-narik.
Isinya coklat ya. Mungkin ada binatangnya.